Informasi selanjutnya ini bagi Anda yang hidup di tahun 80-an.
Pasti masih ingat dengan sosok seniman bertopi baret dan juga berkacamata yang mengajari anak-anak Indonesia menggambar.
Ya, dikenal dengan pujian atas semua gambar karya anak-anak dengan mengatakan kata-kata motivasi seperti.
Ya bagus, teruskan, atau jangan takut-takut.
Iya, tapi bagi yang belum lahir pada waktu itu, ini sekarang ada kabar gembira karena kita bisa juga melihat karyanya ya.
Karena Pak Tino Sidin ini, memorabilia dan juga karya Pak Tino Sidin.
Kini bisa dimuseumkan di rumahnya sendiri di Yogyakarta.
Anda masih ingat dengan sosok bertopi baret dan berkacamata ini?
Wajahnya menghiasi layar kaca televisi Republik Indonesia di era tahun 70 hingga akhir 80-an dengan acara Gemar Menggambar.
Ya, dia adalah Pak Tino Sidin yang mengajarkan cara menggambar dengan mudah kepada anak-anak Indonesia.
Seperti dengan menarik garis lurus dan garis lengkung.
Video ini bisa dilihat kembali sebagai salah satu koleksi Taman Tinosidin di Kadipiro, Bantul, Yogyakarta.
Pengunjung bisa menggambar mengikuti instruksi Patino Sidin.
Seakan bisa berinteraksi langsung dengan laki-laki kelahiran Tebing Tinggi 25 November 1925 ini.
Kisah unik mewarnai pembelian rumah yang kini menjadi museum yang diresmikan medio Desember 2017.
Oleh Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Muhajir Effendi.
Ini salah satu memora.
Memorabilia kenangan surat utang Pak Tino Sidin kepada Presiden Soeharto.
Jadi waktu itu Pak Tinto Sidin mungkin kondisi kepepet ya, mau.
Waktu mau beli rumah di sini, pindah rumah sini.
Untuk DP-nya Pak Tino Sidin pinjam 7 juta.
Terus ini baru dikembalikan 2 juta.
Karena Pak Dino waktu itu sakit.
Terus akhirnya sama Pak Harto ya udah nggak usah dilunasi katanya.
Pria yang juga merupakan
Pejuang kemerdekaan ini sangat dikenal dengan pujian atas semua karya gambar anak-anak.
Tak satu pun gambar yang dicelanya.
Bagi Guru Besar Institut Seni Indonesia Yogyakarta Dwi Marianto,
Sosok Tino Sidin tak tergantikan.
Dulu ketika dia ngajar itu mesti bagus.
Bagus ini apa?
Karya temanmu dari Pontianak, dari Papua.
Itu bagi anak kecil.
Yang belum bisa.
Menggambar.
Yang belum pede.
Itu satu imbauan yang betul-betul hebat.
Sementara bagi Gary,
Tino Sidin adalah legenda seni Indonesia.
Waktu itu karena waktu saya masih kecil.
Saya tuh nggak terlalu ngeh sama Pak Tinonya.
Tapi saya ngeh sama apa yang dia gambar.
Dia kan hari Rabu sama Minggu kalau nggak salah ya.
Jadi Pak Tinonya itu saya sadar setelah.
Saya sudah mulai gede.
Taman Tino Sidin adalah salah satu mimpi mendiang Tino Sidin saat masih hidup.
meninggalnya tino sidin pada dua puluh sembilan desember seribu sembilan ratus empat puluh
Masih menyisakan hampir 200 koleksi.
Yaitu berupa lukisan.
Serta sejumlah memorabilia lainnya.
Selain berfungsi sebagai museum,
Taman Tinosidin juga kerap digunakan sebagai galeri serta ruang seni dan diskusi.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.